Untuk membahas peluang kesaksian dari rekan kerja dalam status hukum Pegi,
Sudah bersama kami kuasa hukum dari keluarga almarhum Vina.
Mas Saiful Salim dan juga Eva Ahyani.
Pakar hukum pidana dari Universitas Indonesia.
Dan kami juga masih mencoba untuk bergabung di Kompas Petang.
Bapak Rudi Irawan, ayah dari tersangka Peggy.
Terima kasih Mas Saiful dan Mbak Eva sudah bergabung bersama kami.
Mas Saiful, saat ini setelah melakukan konferensi pers siang tadi,
Keraguan-keraguan lain apa yang menyebutkan bahwa Peggy bukanlah pelaku dari pembunuhan?
Iya, terkait dengan Peggy, sebenarnya kami tidak meragukan secara gamblang ya seperti itu.
Jadi kami ini tetap berpacu pada kepolisian.
Kami telah mendengar langsung dan melihat langsung rilis yang disampaikan oleh Polda Jabar.
Tentu kami berkeyakinan bahwa ini adalah Peggy yang sebenarnya.
Karena memang kami adalah kuasa hukum korban.
Namun apabila Peggy yang bersangkutan itu adalah bukan pelaku tindak pidana.
Maka itu adalah tanggung jawab kepolisian.
Namun hari ini menurut kami.
Berdasarkan BAP di tingkat Polres bahkan sampai tingkat Polda.
Kami selalu meyakinkan bahwa Peggy yang ditangkap hari ini.
Itu adalah Peggy yang sebenarnya.
Kenapa? Karena semua tertuju pada Peggy tersebut gitu.
Namun berdasarkan perkembangan hari ini yang kami dengar.
Bahwa yang menjelaskan bahwa sebenarnya itu hanya satu orang.
Dan yang lima orang itu tidak mengakui bahwa itu adalah Peggy yang sebenarnya. Nah.
Namun kalau memang misalnya problemnya di situ.
Ya, kita harus melihat keseriusan daripada kepolisian dong.
Untuk bagaimana memfokuskan bahwa atau memberikan apa namanya klarifikasi kepada publik bahwa ini Peggy yang.
Lalu akankah melakukan upaya hukum setelah mengetahui ada BAP baru ini?
Iya, tentu kami akan mengikuti proses dulu ya.
Karena kami juga tidak mau terburu-buru.
Kenapa kami juga tidak mau seperti rekan-rekan polisi ataupun Polda Jabar.
Yang kemudian menetapkan ini adalah Peggy.
Dan kemudian mengatakan bahwa dua pelaku.
Kami akan pasti akan menunggu, menahan diri.
Untuk sampai sebenar-benarnya ini nanti prosesnya seperti apa.
Oke, sudah bergabung bersama kami Bapak Rudi Irawan.
Bersama dengan kuasa hukum dari ayah dari Peggy.
Rudi, setelah perkembangan dan juga konstruksi hukum hingga saat hari ini,
Apa yang akan Anda lakukan?
Apakah akan ada upaya hukum?
Iya, apa tanggapan Anda terkait dengan ada sejumlah pihak yang meragukan bahwa ini adalah Pegi sebagai pelaku pembunuhan Vina?
Bagaimana respon dan tanggapan Anda?
Suara saya sudah cukup terdengar?
Kalau Pak Rudinya belum bisa merespon.
Saya ingin tambahkan sedikit terkait dengan keraguan.
Ya, maksud saya adalah saya kebetulan ingin mau menambahkan sedikit dari kuasa hukum Vina.
Ya, terkait dengan tadi yang dipertanyakan apakah kami ragu atau tidak, tentu kami tidak ragu ya.
Karena memang beberapa bukti-bukti yang telah dikumpulkan oleh Polda Jabar.
Dalam hal ini melakukan investigasi secara ulang.
Dan memang di awal tahun 2016 itu.
Polda Jabar telah mengumpulkan bukti-bukti.
Di antaranya yang pertama adalah STNK dan motor.
Namun saat ini yang perlu harus dipertanyakannya adalah.
Apakah motor tersebut ada atau tidak.
Begitu. Jadi kami tidak ragu sebenarnya.
Karena ini menuju pintu keadilan bagi Vina gitu, almarhumah.
Pada prinsipnya kami juga akan pasti menunggu.
Rilis yang berikut daripada Polda Jabar untuk memastikan bahwa apakah ini.
Makanya kami no comment sebenarnya kalau soal Peggy yang sebenarnya tidak.
Baik, saya ke Mbak Eva Ahyani, pakar hukum pidana Universitas Indonesia.
Mbak Eva, bagaimana Anda melihat dari
Perkembangan dan juga konstruksi hukum hingga saat ini.
Seakan kasus Vina ini semakin panjang.
Audi.
Catatan saya sebetulnya perkara ini kan sudah 8 tahun, Mbak Cynthia. Ya. 8
Tahun dalam pengertian bahwa ini tidak diproses ya selama 8 tahun.
Artinya bukan berarti kemudian pembuktian menjadi lebih mudah.
Tetapi sesungguhnya pembuktian itu menjadi lebih sulit.
Orang sudah mulai lupa, kemudian juga banyak keraguan keraguan.
Termasuk status ya dari tadi.
Peggy yang sebenarnya atau tidak, pakai bahasanya Mas Saiful tadi ya.
Itu sebetulnya menjadikan kasus ini kalau buat saya tidak mudah.
Hanya memang paling tidak gitu ya, paling tidak.
Benar-benar memastikan terhadap misalnya penetapan tersangka dari Peggy ini. Ya.
Terhadap konteks adanya alat bukti yang cukup atau tidak gitu.
Karena kalau kita lihat tadi misalnya 1:5 gitu ya.
Mas Saiful sempat mengatakan satu yang mengatakan dia yang sebenarnya, lima yang bukan.
Kalau kita berkaca pada ketentuan pasal 188 KUHAP saja tentang petunjuk.
Petunjuknya apakah dia yang sebenarnya atau tidak, gitu ya, di cross check-kan.
Ini yang menjadi sebetulnya kalau buat saya.
Kalau dikatakan ada titik terang atau tidak, paling tidak.
Langkah untuk mengarah kepada pembuktian yang on the track barangkali sudah dimulai.
Tapi menurut Anda ini sudah on the track belum?
Menurut Anda sudah on the track belum, Mbak Eva?
Karena ini sudah menjadi perhatian dari banyak pihak.
Perhatian dari banyak pihak ini mendorong kita untuk barangkali.
Transparansi dan akuntabilitas dari penegak hukum itu menjadi penting.
Mudah-mudahan dengan langkah itu sih menjadi on the track gitu ya.
Pak Rudi, kabarnya ada rekan-rekan dari Peggy yang bersedia untuk bersaksi bahwa saat itu
Saat kejadian, Peggy sedang bersama mereka.
Sejauh ini perkembangannya seperti apa, Pak Rudi?
Pada saat itu, tanggal 27 Agustus. Daripada.
Peggy itu ada di Bandung.
Ada di Bandung saat itu.
Karena.

Itu lagi pekerjaan proyek pembuatan rumah tinggal milik saudara Agus.
Bandol atau bondol. Bondol.
8 malam.
Bandung. Sama naik angkot untuk ke Cicaheum.
Cicaheum sampai angkot. Sampai ke terminal.
Cicaheum. Dari Terminal Cicaheum itu Bandol berangkat ke Cirebon itu pakai bus, sedangkan Peggy, Ibnu, dan Robi.
Tinggal kembali ke BD.
Oke, Pak Deddy, lalu alat bukti apa
Yang Anda siapkan untuk menguatkan statement ini?
Kita masih akan membahasnya selepas jeda.
Tetap bersama kami di Kompas Petang. Petang.
Kita masih membahas adu bukti untuk mengungkap kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Saya akan ke Pak Rudi Irawan, ayah dari Peggy.
Yang sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Pak Rudi, Anda mengklaim bahwa saat itu anak Anda, Peggy,
Sedang tidak berada di lokasi pembunuhan.
Apa saja yang menguatkan klaim Anda ini?
Saya kan punya bukti bahwa ada ini apa.
Tentang gajian Pas Polri.
Dan pada hari Sabtu tanggal 27.
Anak-anak gajian sekitar jam 6 malam.
Ini bukti apa ini yang Anda bawa, Pak Rudi?
Ini bukti gajian kasbon. Bukti kasbon.
Bukti kasbon gajian, termasuk nama Peggy di situ.
Saat Anda membagikan gaji kepada rekan-rekan
Adakah orang lain yang menyaksikan Peggy ada di situ?
Di situ ada Parman.
Jam berapa Pak Rudi pembagian gaji itu?
Baik, kami akan coba kembali perbaiki hubungan dengan Pak Rudi.
Mbak Eva, jika Pak Rudi memiliki alat bukti berupa kasbon untuk gajian.
Kalau dia tidak bisa dikualifikasikan sebagai bukti surat.
Barang bukti itu sebetulnya.
Bukti yang tidak bisa berbunyi langsung.
Tapi barangkali dengan saksi saksi yang ada.
Tadi Pak Rudi mengatakan di tempat kerjanya gitu ya.
Bahwa memang yang bersangkutan ada di sana gitu ya.
Itu bisa menjadi satu bukti keterangan saksi.
Tapi cukup kuatkah dengan statement dari orang-orang lain itu? Yang sebetulnya sangat kuat.
Dengan saksi-saksi itu?
Kalau kita mengaca pada ketentuan.
Yang ada saksi-saksi yang menerangkan tentang satu.
Atau kita mengacu kepada putusan MK.
Yang mengatakan bahwa ini ada keterangan yang sangat relevan.
Dengan keberadaannya dari seseorang yang diduga melakukan tindak pidana.
Kemudian disinkronkan dengan barang bukti.
Ini barangkali kita akan berkaca ada satu petunjuk.
Ya, kalau kita mengacu kepada ketentuan 188 KUHAP.
Nah, petunjuk ini yang sebetulnya akan bisa disinkronkan juga.
Pak Rudi, dari surat atau kasbon yang tadi Anda sebut,
Itu tulisan tangan atau berdasarkan print out komputer?
Pak Rudi, saat pembagian itu ada CCTV tidak yang bisa membuktikan?
Atau mungkin foto untuk memastikan bahwa di situ memang ada pembagian kasbon?
Pak Dendi mungkin bisa bantu jawab, Pak Dendi.
Baik, saya coba kembali ke Pak Dendi.
Audionya tertutup, Pak Dendi.
Baik, kami kembali mencoba memperbaiki audio dengan Pak Rudi.
Anda dari kuasa hukum keluarga almarhum Vina.
Sempat berkomunikasi tidak dengan keluarga ataupun kuasa hukum dari Pegi?
Iya, sejauh ini belum ya, Mbak.
Namun kami ingin sampaikan bahwa dari kuasa hukum Peggy.
Ya, tinggal nanti dibuktikan saja.
Daripada apa namanya kuasa hukum korban.
Sudah tentu akan pasti berpegang teguh pada kepolisian.
Karena mereka punya wewenang untuk melakukan penyelidikan ulang.
Misalnya ketika tadi dibuktikan melalui kwitansi utang tadi.
Atau semacam rekening koran begitu.
Ini kan tidak melalui apa namanya komputer.
Nah, itu mungkin kepolisian akan segera harus melakukan forensik kertasnya.
Namun kami akan memberikan pandangan kami bahwa.
Kalau memang misalnya itu dapat dibuktikan ya silakan.
Karena kami juga pada prinsipnya.
Yang namanya korban maupun pelaku itu harus mendapatkan keadilan.
Pak Dendi, kembali saya coba tanyakan.
Saat pembagian kasbon itu menjadi salah satu bukti petunjuk.
Ada bukti lain, jadi saat itu.
Saat itu si Bondol diantar.
Jadi jam 8 malam.
Posisi Peggy itu ada di Bandung.
DPD ya. Karena waktu itu.
Pak Agusnya sendiri bersedia tidak?
Penggeledahan ke rumahnya Peggy.
Ibunya Peggy telepon kepada Parman.
Sebagai pelaku, loh, orangnya ada di Bandung.
Apa upaya yang akan Anda lakukan?
Tidak bersalah? Singkat saja.
Atau foto-foto ada tidak, Pak? Singkat saja.
Saksi fakta akan dihadirkan termasuk dari.
Pak Rudi, terima kasih, ayah dari Peggy.
Dan juga Mbak Eva Ahyani, pakar hukum.
Dan Mas Saiful Salim.